Setelah menangkap dua orang wanita di kawasan Blok M, Jakarta Selatan.
Kepolisian Resor Metro Jakarta Selatan kembali menetapkan dua orang tersangka baru dalam kasus ini.
Total tersangka yang diamankan kini berjumlah 4 orang.
Setelah memeriksa 8 orang saksi,
Satuan Reserse Kriminal Polres Jakarta Selatan menetapkan dua orang berikutnya sebagai tersangka dalam kasus eksploitasi anak.
Yaitu WR dan MR.
Kepada polisi, mereka mengaku suami istri, tetapi tidak bisa menunjukkan surat nikah.
Total ada 4 tersangka yang sudah ditahan setelah sebelumnya polisi menangkap ER dan SM.
Para tersangka menyuruh anak-anak mengemis dan mengamen di kawasan Jalan Jenderal Sudirman, Jakarta Selatan.
Mereka bahkan memberi obat penenang kepada bayi agar tidak rewel saat dibawa mengemis.
17 anak, ya, kemudian dan 8 orang tua. Jadi itu didapat di jalan-jalan di wilayah Jakarta Selatan. Dari situ kita
Lakukan identifikasi, pendataan, kemudian dan pemeriksaan.
Dari pendataan dan pemeriksaan itu didapat satu orang korban bayi berusia 6 bulan. Ya.
Setelah menerima laporan eksploitasi anak,
Kementerian Sosial akan melakukan pendampingan terhadap anak-anak yang dipekerjakan ini.
Sementara bayi yang diberi obat penenang.
Kini dirawat di Rumah Sakit Pusat Pertamina. Langkah-langkah.
Akan kami lakukan selanjutnya ke depan adalah untuk yang hal utama, pertama adalah.

kemudian juga kami melakukan kesehatan penis
Kebutuhan dasar berupa permakanan maupun untuk kebersihan diri pada si anak.
Kemudian juga.
Kami melakukan kesehatan medis untuk melihat apakah anak yang ada di
Kami ini sesuai dengan yang Pak Kapolres, kami ditakutkan akan ada hal.
Hal yang memang mempengaruhi.
Fisik atau kesehatan daripada anak yang sudah dirujuk ke kami.
Kasus ini mencuat setelah adanya laporan dari salah satu orang tua korban.
Menurut polisi, ada 17 anak berusia 6 bulan sampai 6 tahun.
Yang dipekerjakan para tersangka.
Penghasilan yang diperoleh mencapai Rp200.000 per anak per hari.
Keempat tersangka dijerat pasal berlapis tentang tindak pidana perdagangan orang.
Dan pasal perlindungan anak dengan ancaman penjara 15 tahun.
Serta denda sebesar 300 juta rupiah.
Badru Zamal, Jakarta.